Kenapa Syahrul Yasin Limpo, mantan Menteri Pertanian, bisa punya mental meminta ke para pejabat di Kementerian Pertanian
Untuk membayar keperluan dan kesenangan pribadi seperti penggunaan private jet tadi.
Kemudian pelesiran ke luar negeri, umroh hingga membayar gaji asisten rumah tangga.
Kami tanyakan langsung kepada Direktur Eksekutif Lingkar Madani, Ray Rangkuti.
Ini dari data-data tadi itu baru terungkap fakta-fakta persidangan sebagiannya begitu.
Dan itu heboh di lini masa, banyak yang mempertanyakan bagaimana bisa pejabat kementerian.
Melakukan hal seperti itu ke bawahan, meminta kepada bawahannya untuk memenuhi keinginannya secara pribadi.
Kalau masih ada yang heran, justru saya heran juga.
Faktor apa tuh kalau Anda nilai begitu?
Faktor apa yang mendorong itu menurut Anda?
Karena kan pola korupsinya juga udah berubah sekarang.
Jadi ada setidaknya tiga pola yang berubah.
Sekarang tuh nilai yang besar besar juga mulai dihindari.
Jadi diambil dari nilai-nilai yang kecil gitu ya.
Apa namanya, terus menerus gitu.
Nah, kalau dulu kan gede-gede ya, misalnya 100 M, 200 M, dan seterusnya.
Sekarang orang 30 juta, 40 juta juga disikat gitu loh sekarang itu.
Jadi apa namanya biaya untuk korupsinya juga makin mengecil, tapi bisa tinggi frekuensinya.
Nah, yang kedua, modusnya nggak lagi dipakai dengan langsung ya.
Misalnya mengambil kutipan dari penjualan anu.
Mengambil kutipan dari transaksi anu.
Mengambil kutipan dari misalnya apa namanya pemberian izin anu dan seterusnya.
Itu udah nggak model lagi karena itu terlalu mudah untuk dibaca.
Nah, sekarang ya mulai model seperti yang sekarang ya.
Memberi kesempatan kepada orang lain menjadi jangkar.
Untuk kemudian mengambil keuntungan dari jangka.
Dan salah satunya yang seperti sekarang ini.
Nah, yang ketiga model yang dipakai oleh Pak Sahrul ini kan.
Yaitu membebankan seluruh biaya hidupnya kepada anak buah.
Yang anak buah sendiri nanti yang disuruh untuk menggunakan segala cara.
Untuk dalam kerangka apa namanya memenuhi kebutuhan hidup yang bersangkutan gitu.
Nah, kalau tidak ya ada ancaman terhadap apa namanya itu ya posisi.
Ancaman terhadap jabatan dan seterusnya.
Jadi tiga modus itu sebetulnya sudah kelihatan ini sekarang.
Perubahan perubahan itu dari model yang selama ini dipergunakan.
Di mana biasanya mempergunakan uang besar langsung kepada pelaku.
Atau dalam konteks tertentu bahkan tidak menggunakan lebih banyak orang.
Tapi kalau kita bandingkan dengan pejabat lain yang terkena kasus korupsi semacam ini, Bang,
Ini kan kalau pejabat lain bisa kenanya satu dua kasus saja begitu.
Ya itu soal apa namanya itu soal cara memandangnya, soal cara siasatnya gitu.
Nah, ada orang yang memang tergesa gesa langsung main langsung ke pokok persoalan.
Dia nggak pernah melibatkan ini, dia langsung sendiri yang menggunakannya.
Nah, model kayak begitu tuh terakhir ini kan memang terlalu mudah untuk di apa namanya itu.
Untuk di ott KPK lah yang model model begitu.
Nah, yang sekarang ini kan kita lihat ini.
KPK tidak langsung kepada yang bersangkutan.
Tapi dimulai dari orang orang di bawahan yang pada akhirnya kemudian pasalnya bukan pasal korupsi.
Meskipun tentu ya korupsi dan gratifikasi ya kurang lebih ya sama.
Bukan lagi korupsi dalam pengertian yang langsung ya kepada orang yang.
Kepada pelaku atau objek yang bersangkutan.
Jadi bawahan dipaksa ya memenuhi kebutuhan.
Yang tentu saja bawahan itu tidak mungkin bisa melakukannya kecuali dengan menggunakan ataupun cara cara yang juga ilegal.
Sampai kemudian kan bawahannya mengikuti meladeni, bahkan mereka bersaksi di persidangan.
Mereka tahu itu salah tapi terbebani atas perintah atasan.
Sampai mereka meladeni itu alasannya kenapa menurut Anda?
Pertama memang sudah apa namanya itu.
Bahwa mereka itu melayani semua kehendak dari.
Sekalipun mereka merasa bahwa ada tindakan ini sesuatu yang tidak tepat dan seterusnya seterusnya.
Nah, yang kedua adalah seiring dengan dicabutnya ketentuan yang berhubungan dengan pengawasan oleh Komisi Ombudsman.
Nah, kalau sorry, Komisi Administrasi atau KSAN ya.
Sebetulnya kalau birokrasi kita mengetahui dan masih memperlakukan undang undang
Dengan syarat mereka mengirimkan nota keberatan kepada perintah itu.
Yang dikirimkan kepada KSAN gitu ya.
Sehingga kalau terjadi tindak pidana seperti sekarang ini.
Karena mereka adalah pelaku yang berada di bawah tekanan gitu.
Sementara patsun dan kultur di lingkungan birokrasi itu.
Kalau mereka melakukan pembantahan, pembantahan itu dilakukan ke lembaga KSAN ini.
Nah sayangnya lembaga KSAN ini sekarang udah bubar.
Sementara Komisi Ombudsman itu kan tidak melakukan kewenangan untuk ya.
Membela apa namanya itu aparatur negara.
Berarti kan proses auditnya ini kan bermasalah dengan melihat fakta di persidangan sebanyak itu.
Ada kasusnya, ada penyelewengan semacam itu.
Pertama menurut saya tetap harus dihidupkan kembali KSAN itu.
Dengan KSN itu seperti yang saya sebutkan tadi itu.
Birokrasi kita diberi kesempatan untuk mencatatkan semua peristiwa yang dialami.
Sehingga kalau terjadi tindak pidana di dalamnya, dia terbebas dari dugaan itu.
Nah, jadi mesti sekarang meskipun mereka kemudian melakukan.
Oleh atasan mereka dalam ini Pak sel.
Tapi karena mereka menembuskan surat kepada KSAN atas perilaku yang tidak wajar itu.
Kalau ada peristiwa pidana seperti sekarang, mereka dibebaskan dari peristiwa itu gitu.
Tapi pada saat yang bersamaan, kalau mereka misalnya diintimidasi di
Katakanlah misalnya itu akan dipindahkan atau dinonjobkan macam macam.
Nah, itu nanti kan mereka pertimbangan di KSN itu dapat membuat mereka untuk tidak dapat diperlakukan secara semena-mena.
Saya kira kita tak punya lagi KSN itu sekarang.
Tak tertutup kemungkinan masih ada fakta-fakta lain karena proses pemeriksaan saksi juga masih terus berjalan.
Bung Ray Rangkuti, terima kasih banyak sudah berbagi perspektif bersama.